Waduh, pagi-pagi udah ganteng begini.
Mak, Babe.
Joni mau nengokin orang tua di rumah.
Rupanya lu udah kangen ya.
Sama babe, sama mak lo ya.
Ya udah sana, nggak apa-apa.
Daripada orang jinah.
Jadi ada fungsinya sebagai wali.
Rom.
Anak kalau dikerasin bisa jadi nekat.
Ini tuh gara-gara lo, Mot. Mau ikut campur aja urusan rumah tangga gue.
Ngambek lagi deh tuh anak.
Aye yang disalahin.
Nah, emang lu yang nimbrung aja urusan gue.
Lagunya kayak menteri aja.
Udah, lu diem semua.
Gua pusing nih denger pada ribut.
Lebih pusing lagi dengar suara yang serak serak banjir.
Siapa yang suaranya serak-serak banjir?
Gue sih bukan serak-serak banjir.
Gue serak-serak demek suara gue tau.
Lihat tuh adek lu tuh.
Kayak obor kebakar rambut kita.
Apa lu kagak bisa apa nasihatin dia jangan ikut campur sama urusan kita begitu?
Main kelakuannya udah begitu. Ya lo bilangin dong, kasih tahu. Astagfirullahaladzim.
Makanan kok habis begini?
Siapa nih yang habisin nih?
Siapa lagi? Kayak nggak tahu aja.
Kenapa teriak-teriak mulu?
Woi, mau diskusi lagi?
Dasar lo ya perut gentong.
Semua makanan lo embat.
Namanya juga lapar.
Ya udah jangan berisik.
Beli tuh lauk di warung, beres.
Ntar pada darah tinggi.
Kelakuan tahu lo.
Waduh, pagi-pagi udah ganteng begini.
Mau ke mana?
Mak, Babe.
Joni mau nengokin orang tua di rumah.
Rupanya lu udah kangen ya.
Sama babe, sama mak lo ya.
Ya udah sana, nggak apa-apa.
Ya. Amin, yaudah, Mak. Ini berangkat ya, Mak. Ya.
Kirim salam ya buat babe sama lo ya.
Takut si Joni kagak balik lagi.
Mak emang bener-bener nih.
Mau ngangkat Joni jadi anak angkat.
Ya Allah.
Gue udah jatuh cinta banget sama tuh anak.
Gue tinggal nunggu ridhonya Allah.
Ya ampun, Joni.
Bener-bener ya lu udah berubah.
Ya ampun, John.
Baju lu juga bagus bener sih, John.
Iya, Mak, ini beli nama Maji.
Di sono semuanya baik ya sama lu.
Apa pun yang Joni minta pasti dikasih sama mereka, Mak.
Syukur deh, Jun.
Lu juga betah kan di sono?
John, emak seneng banget deh dengernya.
Eh, tahu-tahu ada orang baik yang sayang sama lu ya, Jun.
John, yang mesti lo inget baik-baik ya.
Lu jangan ampe nyanyain kebaikannya keluarga Haji Sulam yang udah banyak nolongin lu itu, ya Jun.
Iya, Mak. Joni bakalan buktiin ke keluarga mereka kalau Joni bisa jadi orang karena kebaikan mereka.
John, lu tuh emang bener-bener anak emak yang soleh.
Hei bang, ngapain sih dari tadi gue liatin bengong aja?
Udah ganteng, Bang.
Iya, Pe. Yon.
Baik, Man. Alhamdulillah, Be, baik, Be.
Banyak benernya juga ya. Kalau dipikir-pikir si Joni dirawat sama Haji Sulam.
Tapi bagaimana dengan kata-katanya Haji Muhyiddin?
Jadi bingung ini.
Nah, muncul juga lu, Pul.
Gue pengen tahu, Pul, hubungan lo sama Muhyiddin sebenarnya apa?
Hubungan apa, Bang? Gak ada hubungan apa-apa, Bang.
Lu jangan bohong. Gua perhatiin lu deket banget sama Muhyiddin.
Lu sekongkol.
Kagak, Bang. Bener, gak ada hubungan apa-apa.
Cuman kalau saya ketemu sama Haji Muhyiddin, cuman dia paling.

Bohong. Setahu gua Muhyiddin itu paling gak suka sama buburnya si Sulam.
Atau gue perlu pakai kekerasan ya sama lo?
Hah? Bilang, ngaku nggak? Atau gue pakai?
Turunin dulu, Bang, biar saya jelasin. Lepasin tolong, Bang.
Bang, jangan.
Ini bang, jujur, saya disuruh sama Haji Muhyiddin.
Suruh meres Haji Sulam.
Kalau emang Pak Haji Sulam itu mau.
Ngerawat si Joni jadi anaknya.
Jadi dia ya.
Takut.
Perasaan nenek. Bangun.
Bener, Bang, ayo cuma disuruh, Bang. Ayo. Tapi.
Tolong jangan bilang sama Pak Haji Sulam, Bang ya.
Saya malu, Bang.
Enak aja lu udah meres si Sulam.
Kagak, gua kasih tahu.
jangan kasih tahu bang
Kasih tahu, Bang.
Salah sendiri, kenapa lu mau disuruh Muhyiddin?
Gimana jadi pusing begini?
Selamat pagi, Putri cantik.
Mau ngapain sih ke sini?
Gangguin ayah aja.
Mau ketemu sama putri cantik.
Saya tuh bos.
Mendingan sekarang abang pergi dari sini.
Masa ketemu putri cantik bosen.
Sebenarnya abang tuh punya kaca gak sih?
Ya buat ngaca lah.
Abang tuh tahu kagak? Kekurangan.
Di rumah gue tuh Atika kacanya gede.
Nggak ada kekurangannya tuh.
Heh, kagak ada kekurangannya.
Denger ya, abang tuh kurang ganteng.
Gue nih dari orok udah keturunan orang kaya.
Lu pan tahu.
Kekayaannya itu tujuh turunan kagak habis.
Gue ada di dalamnya.
Jadi tinggal tunggu jatah dibagi doang.
Kemarin kan gue gak dibagi tuh warisan.
Karena lo tahu abang lo merantau keliling dunia.
Jadi kalau tuh dibagi warisannya tetap kekayaan gue itu melebihi Haji Muhyiddin.
Mau gak lo jadi bini gue?
Atika pikir-pikir dulu deh.
Kalau DP-nya oke.
DP.